Pasca temuan dugaan penimbunan 75 ton minyak kita di gudang produsen PT Yorgo Anugrah Nusantara,
Dan distributor Yorgo Jawara Retail di Medan, Sumatera Utara.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha Wilayah 1.
Sedang mempersiapkan administrasi surat pemanggilan pihak perusahaan.
Kasus dalam proses pendalaman KPPU akan dimulai dengan meminta keterangan dari pihak perusahaan.
KPPU Wilayah 1 menduga ada pelanggaran Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1999.
Tentang larangan praktik monopoli dan persaingan usaha tidak sehat.
Karena tindakan perusahaan yang menahan pasokan atau melakukan pembatasan peredaran.
Atau penjualan barang dan jasa di pasar bersangkutan.
Pengawas dan PPNS di Dinas Perindustrian dan Perdagangan Sumatera Utara.
Juga belum melakukan proses hukum.
Mereka sedang menunggu surat pemanggilan ditandatangani kepala dinas.
Karena kepala dinas sedang berada di luar kota.
Kalau dari KPPU sendiri mendalami.
Karena perspektif penimbunan di persaingan usaha itu tidak ada.
Maksudnya penimbunan itu kan sudah di ranah kewenangan yang lain di Undang-Undang Perdagangan.
Kalau dari kami mendalami adalah terkait dengan penahanan pasokan.
sesuai dengan undang undang no lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Bahwa pembatasan peredaran atau penjualan barang dan jasa di pasar bersangkutan.
Seperti itu, Pak.
Sementara itu, produsen PT Yorgo Anugrah Nusantara.
Dan distributor Yorgo Jawara.
Membantah pihaknya melakukan penimbunan minyak kita.
Minyak goreng curah rakyat penugasan Kementerian Perdagangan.
Merupakan stok milik perusahaan.
Sebanyak 7.000 kardus minyak kita tidak diedarkan.
Karena pihak perusahaan takut terkena jeratan hukum.
Terkait berakhirnya aturan relaksasi Balai Pengawas Obat dan Makanan.
Boleh tidak dicantumkannya logo halal dan SNI.
Atau Standar Nasional Indonesia pada Minyak Kita di akhir Desember 2022.
Setelah mendapat surat edaran aturan relaksasi.
Balai Pengawas Obat dan Makanan.
Boleh tidak dicantumkannya logo halal dan SNI pada 14 Februari 2020.
Perusahaan langsung mengedarkan minyak kita.
Jadi ini kami klarifikasi bahwa ini adalah tidak benar.
Tidak benar, karena dari awal pada saat datang tim ke lokasi perusahaan kami.
Kami buka dengan terbuka, kita bawa ke mana lokasi stok.
Karena itu ada pabrik, jadi kan pasti ada stok.
Jadi nggak ada penimbunan, nggak ada apa-apa.
Hingga Rabu sore, hampir semua minyak kita yang diduga ditimbun perusahaan.
Telah diedarkan ke berbagai wilayah di Sumatera Utara dan Aceh.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.